Kita edukasi, kita kasih pemahaman kepada mereka sehingga mereka paham bahwa pengelolaan sampah yang baik dan benar itu penting.
Kayak mana baiknya orang kampung sama kita, kita pun gitu juga.
Karena ini sama-sama untuk menjagakan, untuk menjaga. Kampung menjaga saya, saya pun menjaga kampung, kan gitu.
Sesaat lagi Anda akan menyaksikan CNN Indonesia Hero.
Tak ada kata lelah untuk menjaga kebersihan desa.
Itulah prinsip yang dipegang oleh Hermansyah.
Warga Dusun Lamkuta, Desa Blangkrung, Aceh Besar ini setiap hari berkeliling desa mengangkut sampah.
Sepeda motor yang dimodifikasi ini menjadi teman setianya.
Orang Aceh menyebutnya dengan becak barang.
Tersebar di 5 dusun, ada 220 rumah tangga atau keluarga yang sampahnya diangkut oleh Hermansyah.
Setiap rumah tangga yang menggunakan jasa pengangkutan sampah ini membayar iuran 20 hingga 30.

Ke sinilah ia mengangkut residu sampah rumah tangga.
Tempat pembuangan sampah sementara Desa Rukoh, Kecamatan Syiah Kuala, Banda Aceh.
Mantan sopir angkutan umum ini bersyukur dengan pekerjaannya sebagai pengangkut sampah.
Di unit sampah Bank Sampah KUB Pesat.
UMG Blangkrung sejak tahun 2005.
Kini ia memiliki penghasilan tetap sebagai pengangkut sampah.
Dengan upah 1 juta rupiah per bulan.
Untuk mengindahkan kampung.
Kayak mana baiknya orang kampung sama kita, kita pun gitu juga.
Karena ini sama-sama untuk menjagakan, untuk menjaga. Kampung.
Menjaga saya, saya pun menjaga kampung, kan gitu.
Rama Herawati adalah penggagas bank sampah kelompok usaha bersama.
Atau KUB pengelolaan sampah rumah tangga.
Disingkat menjadi Pesat Desa Blaengkrung.
Diumumkan kepada seluruh warga Gampong Blang Krueng.
Bahwasanya hari ini, Sabtu, bank sampah dibuka kembali.
Bank sampah ini memiliki sekitar 110 anggota.
Mereka adalah warga yang telah memiliki kesadaran mengelola sampah.
Dengan memilah sampah rumah tangganya.
Inovasi pengelolaan sampah rumah tangga yang digagas oleh Rama.
Berkembang sejak didukung oleh badan usaha milik Gampong.
Atau BUMG Blangkrung pada 2015.
Dan menjadi sebuah unit usaha di desa ini.
Bu Rama, jadi sebelum bergabung dengan BUMG Blaengkrong
Begitu ya, Ibu sudah menginisiasi bank sampah seperti ini di desa ini. Begitu.
Apa yang mendasari kegiatan ini?
Apa yang mendasari?
Karena kita lihat setiap meter tanah kita di atasnya itu ada sampah.
Jadi kita prihatin sekali dengan lingkungan sekitar kita.
Sampah ada di mana-mana.
Jadi di sini kita dirikan bank sampah Blangkrung.
Dengan adanya bank sampah.
Sampah-sampah yang tadi itu jadinya bernilai.
Jadi sampah-sampah tidak berantakan lagi.
Seperti ini misalkan ini ada uangnya, ada nilainya.
Ini kita masukkan ke bank sampah dan ada rupiahnya.
Rata-rata ada sekitar 3 ton sampah plastik.
Atau 1 ton sampah kertas yang ditabung oleh 110 anggota bank sampah per bulannya.
Sampah daur ulang yang ditabung bernilai Rp1.500.
Hingga Rp3.000 per kilogram, tergantung kondisi sampah yang dibawa.
Barang-barang sudah dikumpul dalam seminggu.
Diantar kemari, di sini ditimbang.
Terus ditulis, ada buku bank sampah juga.
Nanti kalau udah terkumpul uang bisa ambil uang.
terus di sini ada juga kompos bisa tukar ambil kompos
bumk kampung sampah blank room
bumk kampung sampah blank room
Pos bisa.
bumk kampung sampah blank room
bumk kampung sampah blank room
bumk kampung sampah blank room

bumk kampung sampah blank room
BUMG Blankrum.
bumk kampung sampah blank room
Memfasilitasi proses.
Edukasi warga mengelola.
Sampah rumah tangga.
Mereka. Mengingat desa.

Sampah rata-rata.
Lebih dari 13 ton.
Setiap bulan.
bumk kampung sampah blank room
bumk kampung sampah blank room

Dari dana desa sekitar 587 juta rupiah.
Juta rupiah digunakan untuk pengadaan timba atau ember sampah rumah tangga.
Dana ini diperoleh dari pemerintah melalui Kementerian Keuangan.
Dan disalurkan oleh Kementerian Desa PDTT.
Kemudian sekitar Rp16.700.000 dari dana desa tahun 2017.
Digunakan untuk pengadaan tong sampah di rumah-rumah warga.
Kita butuh edukasi yang ekstra dalam hal untuk mengajak orang-orang.
Karena kan cerita sampah itu cerita yang sesuatu yang kotor ya.
Maka ini kita butuh jiwa volunteer, jiwa sukarelawan yang sangat tinggi untuk mengajak mereka.
Kita edukasi, kita kasih pemahaman kepada mereka.
Sehingga mereka paham bahwa pengelolaan sampah yang baik.
Dan benar itu penting.
Selain menggiatkan jasa pengangkutan sampah dan tabungan sampah daur ulang.
Unit usaha bank sampah KUB Pesat Blaengkrung juga mengelola sampah rumah tangga organik.
Menjadi pupuk kompos.
Nah, ini satu bulan selesai, siap pakai. Kemudian dibawa ke mana lagi pupuk organiknya?
Oke, memang kita targetnya tidak hanya komersil menjual.
Tapi sebenarnya bagaimana mengedukasi.
Supaya setiap rumah tangga itu mau mengolah sampahnya sendiri.
Jadi sampahnya sebenarnya selesai di rumah tangganya masing-masing.
Nah, kalaupun memang kita olah di sini di pusat komposting, ini bisa kita jual juga.
Tentunya kalau udah kita jual, income-nya, pendapatannya kan untuk kita bank sampah, untuk masyarakat juga.
Upaya BUMG Blaengkrung memandirikan desa sedikit demi sedikit membuahkan hasil.
Inovasi Desa Blaengkrung dalam mengelola sampah kini mampu meningkatkan pendapatan asli desa atau PAD.
Dari hasil penjualan sampah daur ulang dan pupuk organik, serta iuran jasa pengangkutan sampah.
Pada 2017 dan 2018, unit usaha bank sampah KUB Pesat BUMG Blaengkrung berhasil memperoleh pendapatan 10 juta rupiah.
Dan saya pun bekerja sama dengan BUNG sudah hampir 1 tahun lebih.
Pendapatan saya mungkin bertambah sikit lah, syukur.
Geliat unit usaha bank sampah KUB Pesat BUMG Blaengkrung mengajak masyarakat mengelola sampah tak berhenti hanya di desa Blaengkrung saja.
Rama Herawati penggagasnya berinisiatif menularkan kesadaran peduli lingkungan.
Hingga keluar desa.
Di sinilah ia memulainya.
Sebuah perguruan tinggi negeri di Banda Aceh, tak jauh dari Desa Blangkrung.
Setiap harinya 250 sampai 300 ton menuju ke TPS kita di sana.
TPA kita di sana, itu tanahnya di sana tuh luar biasa menangis tuh.
Karena sampah kita tuh dalam keadaan campur jadi satu.
Kalau dia jadi satu, nilainya nol sampahnya.
Tapi kalau terpilah, biarkan sampahnya itu terpilah.
Kertas dibiarkan dia dengan kertas, pasti ada uangnya, ya kan?
Bank sampah Unsyiah ini dipelopori oleh Rama pada Januari 2019.
Sama halnya dengan pengelolaan sampah di Desa Blangkrum.
Sampah ini juga mengelola sampah organik menjadi pupuk.
Gerakannya dimulai dengan menampung sampah daun dan rumah tangga di sekitar kampus.
Sedikitnya sekitar 100 karung sampah daun datang setiap hari.
Di sinilah sampah dicacah dan difermentasi hingga menjadi pupuk organik siap pakai.
Tak hanya itu, melalui bank sampah ini pula.
Rahmat tengah berupaya mengurangi penggunaan kemasan makanan dan minuman berbahan plastik di area kampus.
8 bulan berjalan, bank sampah ini kini memiliki 65 relawan mahasiswa.
Dari berbagai fakultas.
Konsistensi Rama berinovasi dalam mengelola sampah berhasil meningkatkan partisipasi masyarakat.
Jadi pas saya tahu ada wadah kayak gini di Unsia.
BSU Bank Sampah Unsyiah yang memang digarap oleh Bu Rama dan Bu Nova.
Saya merasa kayak kalau saya sebagai mahasiswa dan sekarang udah ex mahasiswa.
Saya nggak mau ikut serta di sini, terus siapa gitu.
Meski inovasi pengelolaan sampah yang gencar dilakukan oleh Desa Blaengkrung masih dalam skala kecil.
Namun telah memberikan dampak yang luar biasa bagi desa.
Pada 2016, Blaengkrong berhasil meraih prestasi sebagai juara pertama Lomba Desa.
Atau Gampong tingkat Provinsi Aceh.
Di tahun yang sama,
BUMG Blaengkrung bahkan menerima penghargaan sebagai badan usaha milik desa terbaik.
Kategori partisipatif dari Kementerian Desa PDTT.
Prestasi dan penghargaan yang pernah diraih Desa Blaengkrung.
Bukan hanya karena inovasi dalam pengelola sampah saja.
Blaengkrung dinilai berhasil menata kemandirian desa melalui berbagai unit usaha lain.
Pada 2017, BUMG Blaengkrong mulai mendirikan unit usaha depot air mineral isi ulang.
Unit usaha ini menyewakan sebuah tempat dan mesin depot air mineral isi ulang kepada warga.
Zulkifli dan Nur Laili inilah yang menyewanya dengan biaya sewa 2,5 juta rupiah per tahun.
Guna meningkatkan pendapatan keluarganya, pasangan suami istri warga Dusun Cot Sibati ini
Kemudian membuka toko gampong di lokasi yang sama.
Ada kemajuan sih. Dulu sana kan agak sepi orangnya.
Udah sampai sini udah ramai pembelinya.
Pemasukannya udah banyak juga kan.
Sana satu bulan kayaknya 1,5 juta, sini udah 2 juta satu bulan.
Selain unit usaha depot air mineral isi ulang,
Pada 2018, BUMG Blaengkrong kemudian membuka unit usaha pangkalan LPG.
Dengan menggunakan modal sebesar 15 juta rupiah dari dana desa tahun 2018.
Unit usaha ini memperkerjakan Amir Puteh, warga Dusun Menasa Trieng.
Rata-rata keuntungan hasil penjualan LPG di unit usaha ini mencapai 1 juta rupiah per bulan. 60%
Ya, saya merasa bersyukur karena sebelum saya mengelola ini di bawah naungan BUNG,
Saya bekerja sebagai buruh bangunan.
Dikarenakan mungkin syukur alhamdulillah karena pendapatan saya sudah bertambahlah sikit.
Untuk penghasilan untuk keluarga, untuk membiayai anak sekolah dan sebagainya.
Badan usaha milik Gampong Blangkrung terbilang cekatan melirik potensi usaha yang dimiliki oleh desa.
Aset desa berupa tanah digunakan untuk mendirikan unit usaha rumah sewa yang dirintis sejak tahun 2000.
Hingga pertengahan 2019, ada 11 unit rumah yang disewakan di Desa Blaengkrung.
Dua unit di antaranya dibangun dengan menggunakan dana desa tahun 2016 sekitar 204 juta rupiah.
Sangat bagus bang. Soalnya rata-rata kosan di Banda ini mahal-mahal semua bang.
Jadi kan pas saat tahu ini ada kos di Blaengkrong ini, ya langsung diambil ya Bang.
Karena harganya murah, lebih nyaman, dan dekat dengan kampus gitu.
Harga sewa rumah sewa milik unit usaha ini.
Berkisar antara 5 hingga 8,5 juta rupiah per tahun.
Selama tahun 2016 hingga 2018, pendapatan asli desa yang berhasil didapat oleh Desa Blaengkrung dari unit usaha ini mencapai 139 juta rupiah.
Pemasaran di sini kalau dilihat dari tahun-tahun sebelumnya.
Atau apa, emang kok peminat rumah-rumah anak-anak kos buat cari rumah sewa.
Emang kebanyakan buat nyari kos ke daerah kampung sini, Pak.
Jadi tanpa ada pemasaran yang kayak mana, anak-anak kos emang langsung nyari rumah kemari kayak gitu.
Perlahan namun pasti, seiring bertambahnya jumlah unit usaha, Blaengkrong semakin mantap menata kemandirian desa.
Bahkan unit usaha yang dikelola oleh BUMG Blaengkrong semakin berkembang di berbagai sektor.
Di antaranya pertanian, peternakan, dan pendidikan.
Saya mengabdi di sini itu, saya ingin membangun warga-warga Kampung Blaengkrong, terutama bagi anak-anak Kampung Blaengkrong sendiri.
Agar menjadi siswa atau murid-murid yang berprestasi ke depannya.
Terletak di Kecamatan Batu Salam,
Kabupaten Aceh Besar, Desa Blangkrum dihuni oleh sekitar 2.400 jiwa penduduk.
Mayoritas berprofesi sebagai petani, mengingat desa ini memiliki lahan pertanian seluas 74 hektare.
Sadar akan potensi pendapatan yang besar dari sektor pertanian.
Pada tahun 2009, BUMG Blaengkrong mulai mengelola unit usaha tanah kas Gampong atau tanah bengkok dengan sistem bagi hasil.
Persen hasil panen untuk petani yang mengelola sawah, sementara 20 persennya untuk desa.
Dari 10 petak tanah yang dikelola unit usaha ini, rata-rata pendapatan asli desa per tahun yang dihasilkan mencapai sekitar 6 juta rupiah.
Terhitung dari tahun 2015 hingga 2019.
Namun unit usaha ini sangat bergantung pada ketersediaan air.
Nah, sebenarnya kalau untuk Tanah Bengkok sendiri kan pasti tidak bisa berjalan mulus selalu ya. Ini tergantung sama musim.
Nah, kendalanya memang di musim saja atau seperti apa, Pak?
Ini begini, ini kayak ini kan apa mesin kering kan, kemarau ini kan.
Jangan pun padi, bibit-bibit lain nggak mungkin kita tanam, nggak mau hidup.
Jadi kalau apa tuh, kalau padi 1 tahun sekali.
Satu tahun sekali.
Itu walaupun satu tahun sekali menurut irigasinya, menurut airnya.
Kadang-kadang walaupun ada airnya, udah setengah perjalanan, udah kering, potong untuk lembu.
Nah, inilah kendala kami sini.
Selain pertanian, BUMG Blaengkrung juga memandirikan warga di sektor peternakan melalui unit usaha penggemukan sapi.
Unit usaha ini pernah menggunakan dana desa tahun 2016 sebesar Rp65.700.000 untuk pengadaan 6 ekor sapi.
Secara bergilir, BUMG menitipkan sapi untuk digebukan oleh para peternak di desa ini.
Ekonomi warga Dusun Ujung Timpen yang berprofesi sebagai buruh harian ini terbantu dengan adanya unit usaha ini.
Hitungannya bagi tiga, per tiga berarti ke BUMG yang.
Seperberapa laginya itu untuk yang.
Sepertiga dari hasil penjualannya masuk ke kas desa BUMG, kemudian 2/3-nya masuk ke Bapak sebagai peternak begitu ya.
Nah, biasanya kalau keuntungan secara nominal saja, boleh dijelaskan tidak?
Beli sapi berapa, dijual berapa, biasanya berapa?
Kalau misalnya beli sapi kayak yang udah 10 juta.
Berarti keuntungannya untuk kita, untuk BMG Bagi tiga dia. Dibagi dari 5 juta itu.
Bagi tiga, satu untuk masuk ke kas, dua untuk kita.
Untuk yang pelihara.
Upaya menggerakkan roda perekonomian desa terus dipacu.
BUMG Blaengkrung memiliki unit usaha simpan pinjam untuk meningkatkan penghasilan para pelaku usaha kecil di desa.
Selain penyertaan modal, BUMG Blaengkrung melatih mereka untuk mengembangkan usahanya.
Salah satunya adalah para pemilik usaha kue Kekara, penganan khas Aceh.
Pada tahun 2016, dana desa mengalir untuk kegiatan pelatihan manajemen usaha dan pengadaan kemasan produk unggulan desa ini.
Aziza salah seorang warga yang merasakan manfaatnya.
Peningkatan mutu produksi kue kekarah miliknya berdampak pada semakin
Bertambahnya pendapatan.
Dari usahanya, Azizah mampu mendapatkan keuntungan bersih rata-rata Rp200.000 per hari.
Kalau dulu kami kan masih kecil-kecilan, maksudnya kalau untuk anak cukup, untuk berlebihan nggak ada.
Sudah tsunami kami pinjam di pinjaman desa, lumayan lah daripada sekarang itu.
Bisa sekolah anak, pokoknya bisa semua lah.
Kini, Azizah mampu menambah lapangan pekerjaan dengan memperkerjakan 4 pegawai untuk memenuhi pesanan kue berbahan dasar tepung beras yang diproduksinya ini.
Dalam sehari, ia memproduksi 50 kotak kue kekarah.
Dalam bidang pendidikan, BUMG Blangkreng membentuk unit usaha sekolah Gampong.
Ada dua sekolah yang pengembangan sarana dan prasarananya didukung oleh BUMG.
Salah satunya adalah Sekolah Dasar Islam Terpadu atau SDIT Hafizul Ilmi.
Ada sekitar 581 juta rupiah dari dana desa tahun 2015 hingga 2018 yang digunakan untuk membangun ruang belajar dan rehabilitasi fasilitas sekolah dasar ini.
Sementara gaji tenaga pengajarnya bersumber dari pendapatan asli.
Desa dan biaya pendidikan murid. Hingga Agustus 2019.
Ada 25 guru yang mengajar.

Enam di antaranya adalah warga desa Blangkrung. Salah satunya Naziatul Misra.
Dan saya mengabdi di sini itu, saya ingin membangun warga-warga Kampung Blang Krueng, terutama bagi anak-anak Kampung Blang Krueng sendiri.
Agar menjadi siswa atau.
Murid-murid yang berprestasi ke depannya nanti, generasi-generasi muda yang berprestasi ke depan.
Kami hanya mendapat honor itu sekitar 150.000 per bulan.
Dan sekarang tahun berganti tahun itu honornya itu terus meningkat.
Terutama di tahun ajaran baru ini, alhamdulillah honornya itu hampir mencapai 2 juta per orang.
Selain SD, ada pula Taman Kanak-Kanak Islam Terpadu atau TKIT Hafizul Ilmi.
Sekolah ini menampung 60 murid usia 3 hingga 6 tahun dan memiliki 7 orang tenaga pengajar.
Keberadaan SD dan TK ini membawa angin segar bagi masyarakat.
Mengingat keduanya menjadi sekolah pertama di Desa Blaengkrung.
Belum punya sekolah sendiri.
Maka masyarakat ini mengantarkan anaknya ke luar.
Alhamdulillah sekarang dengan adanya berdirinya rumah sekolah milik desa.
Maka masyarakat berbondong-bondong untuk mengantarkan anaknya ke sekolah desa.
Hingga pertengahan Agustus 2019, Desa Blaengkrung telah memiliki 10 unit usaha.
BUMG Blaengkrung yang mengelolanya.
Berperan aktif untuk mempertahankan eksistensinya.
Bukan hanya menambah pendapatan asli desa.
Inovasi unit-unit usaha ini berhasil membuat Desa Blaengkrung mengantongi sejumlah prestasi.
Pada tahun 2018, Desa Blangkrum menjadi nominasi Desa Terbaik Nasional.
Kategori Prakarsa dan Inovasi Desa dari Kementerian Desa PDTT.
Blaengkrung juga pernah meraih penghargaan atas prestasinya menjadi juara pertama desa.
Tingkat provinsi, kategori Prakarsa dan Inovasi 2018 dari pemerintah Kabupaten Aceh Besar.
Blangkrung, sebuah desa di Aceh Besar yang bergerak maju.
Di balik keberhasilannya menata kemandirian desa.
Ada peran besar mereka yang berpartisipasi menggerakkan roda perekonomian.
Mereka yang memiliki semangat memajukan desa.
Dan harapan saya ke depan.
Yang pertama, unit usaha yang ada di BUMDes ini, inovasi desa ini meningkatkan.
Dan menambahkan lapangan kerja masyarakat sehingga masyarakat tidak ada pengangguran.
Kemudian terakhir itu meningkatkan pendapatan asli kampung.